Sementara itu Indra Nasution, warga Jalan Gaharu Komplek PJKA Medan,
Tewas telah diserang oleh seorang pria bersama anaknya di halaman sekolah SMP Medan Putri Rabu malam.
Dalam waktu 1 kali 24 jam, petugas berhasil meringkus salah seorang tersangka.
Di tempat persembunyiannya di Jalan Yosudarso pada Kamis malam.
Kapolsek Medan Timur Kompol M. Arifin mengaku tersangka menganiaya korban.
Karena kesal anaknya diejek oleh korban di media sosial.
Hasil lidik awal dari kepolisian diakibatkan karena percekcokan di media sosial.
Jadi terjadilah perkelahian ini.
Polisi juga masih memburu anak tersangka yang diduga juga terlibat dalam aksi kejahatan tersebut. Tim Liputan.